Selanjutnya Bapak Masinton Pasaribu.
Ya, terima kasih pimpinan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Pertama-tama saya menyampaikan.
Salam solidaritas terhadap perjuangan.
Dan solidaritas kemanusiaan.
Dan solidaritas kepada saudara-saudara kita.
Di Tanah Rempang, Kepulauan Riau.
Yang sedang berjuang melawan.
Agresivitas modal yang menghilangkan.
Hak-hak rakyat tersebut.
Bung dan Sus.
Kita berkumpul di sini.
Kita ada di ruangan ini.
Untuk menyuarakan konstitusi.
Mereka yang punya kewenangan dan jabatan.
Diatur oleh konstitusi dan perundang-undangan.
Dan bagi kita tentu kita semua.
Memahami bahwa konstitusi bukan sekedar.
Konstitusi adalah roh dan jiwa semangat.
Tapi apa hari ini yang terjadi?
Ini kita mengalami satu tragedi konstitusi.
Pasca terbitnya putusan MK.
Oktober lalu.
Ya, itu adalah tirani konstitusi.
Tentu bagi kita semua.
Bapak Ibu kita yang hadir di sini.
Sebagai roh dan jiwa bangsa kita.
Dia tidak boleh dipermainkan atas nama.
Pragmatisme politik sempit tersebut.
Saya berdiri di sini bukan atas kepentingan partai politik.
Juga tidak bicara tentang kepentingan.
Saya tidak bicara tentang
dan saudara muhammad iskandar
saya tidak bicara tentang calon presiden saudara anies dan saudara muhammad iskandar
Saya tidak bicara tentang Pak Ganjar dan Prof. Mahfud.
Saya juga tidak bicara tentang Pak Prabowo beserta pasangannya.
Tapi saya bicara tentang bagaimana kita menjaga mandat konstitusi.
Menjaga mandat reformasi dan demokrasi ini.
Ini kita berada dalam situasi yang
Ancaman.

Harus diamandemen Undang-Undang Dasar itu.
Masa jabatan presiden.
Bagaimana kita mengeluarkan
Nomor 11 tahun 98.
Tentang penyelenggaraan negara.
Yang bebas dari KKN.
Kolusi, korupsi, dan nepotisme.
Putusan MK bukan lagi.
Berdasar dan berlandas.
Atas kepentingan konstitusi.
Itu lebih pada.
Putusan kaum tirani.
Kita harus mengajak.
Dan kita harus sadarkan.
Bahwa konstitusi kita sedang diinjak-injak.
Menggunakan hak konstitusional.
Yang dimiliki oleh lembaga DPR.
Saya, Pak, Ibu Ketua saya.
Masinton Pasaribu.
Dari daerah pemilihan DKI Jakarta.